Sementara itu, Persib Bandung mempersiapkan diri untuk bertemu dengan Arema Cronus di final Bhayangkara Cup 2016.
Dengan komposisi pemain Persib yang baru, sang pelatih Dejan Antonic berbangga hati Persib bisa maju ke final walau hanya memiliki waktu 40 hari untuk berlatih.
Latihannya sama seperti biasa yang dulu itu satu hari sebelum pertandingan kita cuma coba lapangan.
Aku pikir dia tahu kualitas kita, kita tahu kualitas dia.
Tidak ada terlalu banyak rahasia dan besok aku mau lihat dua tim yang siap main dan semua orang yang datang bisa enjoy dan senang lihat dua tim yang besok main.